Inilah armada truk milik vendor PT Pos Indonesia.
Yang diamankan anggota kepolisian sektor Panjang.
Bandar Lampung, Rabu siang.
Truk yang dikemudikan Yayan Hasim ini disita polisi.
Lantaran kedapatan membawa 900 kg daging celeng.
Pria berusia 35 tahun ini akan membawa daging celeng.
Asal Jambi tersebut ke Bekasi.
Penangkapan daging celeng ini berawal saat petugas
Yang sedang berpatroli mencurigai truk yang gagal melintas.
Di Jalan Tanjakan kawasan Kelurahan Pidada, Panjang, Bandar Lampung.
Petugas kemudian melakukan pemeriksaan terhadap
Surat kelengkapan kendaraan.
Selain itu, petugas juga melakukan pengecekan muatan.
Polisi yang memeriksa isi kendaraan mendapatkan
6 karung daging celeng yang disimpan di antara paket kiriman.
Barang rumah tangga dengan tujuan yang sama.
Pengecekan box yang ada di truk.
Terdapat 6 karung daging celeng.
Kurang lebih satu karungnya seberat 150 kilogram.
Untuk pemeriksaan lebih lanjut.
Petugas telah berkoordinasi dengan pihak Balai Karantina.
Pertanian Kelas 1 Bandar Lampung.
Hingga Rabu petang,
Polisi masih melakukan pemeriksaan terhadap pengemudi.
yang membawa ratusan karung
Membawa ratusan kilogram daging celeng ilegal tersebut.
Sugianto, Andi Surahman, Lampung.